Gempa magnitudo 7 skala Richter melanda Lombok 5 Agustus lalu.
Ratusan nyawa menjadi korban, ribuan warga terpaksa kehilangan tempat tinggal mereka.
Koresponden Yudi Yudawan melakukan liputan sejak hari pertama pasca gempa.
Bangunan rusak ini hanyalah gambaran kecil dari 198 ribu warga di kawasan Lombok Utara.
Yang terpaksa mengungsi akibat gempa yang melanda Lombok pada minggu kemarin.
Sementara kurang lebih 300 orang kehilangan nyawa mereka dan ribuan orang lain.
Terpaksa mengungsi akibat rumah mereka porak-poranda karena terjangan gempa.
Pertama kali kami datang dengan tim liputan.
Tiba di Mataram di Bandara Praya.
Yang saya lihat dan tim liputan lihat adalah banyak sekali wisatawan.
Yang seolah-olah ingin meninggalkan Mataram.
Mereka berbondong-bondong di bandara.
Mereka berdesak-desakan dan terlihat berusaha untuk segera keluar dari Lombok.
Karena mereka khawatir pasca gempa yang melanda kawasan itu hari Minggu kemarin.
Bandara Internasional Praya, Lombok, Senin pagi tampak ramai.
Oleh wisatawan mancanegara yang ingin segera meninggalkan Lombok.
Kepanikan tergambar di wajah mereka.
Bagi mereka, Lombok tidak lagi aman.
Gempa magnitudo 7 telah merenggut impian liburan indah mereka di Pulau Lombok.
Dari Praya kami pun bergegas menuju ke kota Mataram.
Dan salah satu tempat yang kami tuju pertama kali adalah RSUD Kota Mataram.
Karena kami yakin di tempat itu banyak warga korban gempa yang dirawat.
Dan harus mendapatkan pertolongan.
Pemandangan memilukan begitu saya menjejakkan kaki di RSUD Mataram.
Ratusan pasien dirawat di tenda darurat di luar gedung.
Sebagian dari mereka adalah korban gempa Minggu malam.
Selain duka, rasa takut dan traumatis juga terlihat di mata mereka.
Lombok Utara merupakan salah satu kabupaten terparah yang terkena dampak dari gempa.
Yang terjadi pada Minggu yang melanda Lombok dan sekitarnya.
Kurang lebih perjalanan membutuhkan waktu 2,5 jam.
Dan rupanya bukan perjalanan mudah.
Karena kami harus melintasi medan yang berat.
Tujuan berikutnya adalah kota Lombok Utara.
2,5 jam dari Mataram.
Lombok Utara merupakan kota terparah yang terdampak guncangan gempa.
perjalanan kami menuju lombok utara
Perjalanan kami menuju Lombok Utara.
Beberapa kali terkendala oleh medan jalan yang rusak dan tertimbun longsoran.
Kali ini saya akan menuju Kampung Santong Mulya.
Salah satu desa di Lombok Utara.
Di mana hampir 1.000 bangunan tempat tinggal dan belasan fasilitas publik rata dengan tanah.
Saya bertemu dengan Dwi, warga Santong yang kehilangan rumah dan harta bendanya akibat gempa.
Tidak terasa kami dan tim liputan sudah seharian melakukan liputan dan siang berganti dengan malam.
Dan kota Lombok Utara gelap layaknya kota mati.
Tapi kami tetap berusaha untuk mencari warga korban gempa di pengungsian-pengungsian yang ada di sejumlah titik di kota Lombok Utara.
Gempa telah membuat kota Lombok Utara lumpuh total.

Dalam gelap, saya menuju ke pos pengungsian warga Lading-Lading.
Di tengah lapangan ini, beratapkan tenda, ratusan warga mengungsi dalam gelap dan dinginnya malam.
Kami mendapatkan informasi dari Basarnas dan tim SAR bahwa ada sejumlah korban yang masih terperangkap di masjid.
Terutama di daerah lading-lading dan daerah pemenang.
Di sanalah tim evakuasi dan juga tim SAR berusaha untuk mencari korban.
Yang diduga masih tertimbun di kedua masjid tersebut.
Aktivitas pencarian korban gempa pun dilakukan.
Kali ini petugas SAR dan TNI mencari sejumlah jenazah korban yang tertimbun di Masjid Jabal Nur, Lading-Lading, dan Masjid Karangpangsor.
Empat warga ditemukan tewas.
Permasalahan ternyata tidak selesai sampai di situ.
Warga selamat yang terdampak akibat gempa yang terjadi pada Minggu di kawasan Lombok sekitarnya harus menghadapi persoalan baru.
Mulai pangan, tempat tinggal, air bersih, serta obat-obatan merupakan salah satu kendala yang dihadapi oleh para pengungsi.
Kebutuhan air bersih, makanan, hingga obat-obatan seakan tak bisa dipandang sebelah mata.
Desa Selengen di Kecamatan Kayangan ini misalnya.
Warga mulai mengeluhkan beragam.
Penyakit. Anak-anak, lansia, dan wanita hamil segera harus ditangani.
Saya juga masih menjumpai pengungsi yang terluka dan masih berada di tenda pengungsian.
Bukan perkara mudah untuk mengembalikan Lombok Utara seperti sedia kala.
Tetapi apabila pemerintah pusat, pemerintah NTB, dan juga warga bahu-membahu.
Saya rasa tidak ada yang tidak mungkin untuk
Lombok Utara, seperti halnya sebelumnya.
Tidak hanya pembangunan rehabilitasi infrastruktur.
Tapi juga pendampingan masyarakat terhadap trauma akibat dampak psikologis gempa.
Tapi juga memberikan lapangan pekerjaan serta peluang lain bagi masyarakat.
Yang terdampak gempa dan kehilangan pekerjaan mereka.
Yudi Yudawan, Lombok Utara.